Dengan sangat percaya diri, Saiful Bahri, pria asal Kabupaten Lombok Barat, menggandeng kedua
Wanita yang akan dinikahinya ke hadapan penghulu. Akad nikah pun dilakukan dua kali. Pertama untuk
Haryani, perempuan yang dipilihnya sebagai istri. Dan Hustiawati, perempuan lainnya yang juga dipilih
Sebagai pendamping hidup Saiful Bahri. Video pernikahan Saiful Bahri dan dua perempuan.
Sekaligus ini pun viral di media sosial. Ya, menikah dengan dua perempuan sekaligus memang.
Jarang terjadi di negeri ini. Tak heran, pernikahan Saiful Bahri pun menjadi sorotan. Kedekatan antara
Saiful Bahri dan dua perempuan yang dinikahinya ini terjalin sejak dirinya masih menjadi tenaga.
Kerja di Malaysia 3 bulan lalu.
Komunikasi antara Saiful dan dua wanita yang dinikahinya ini terjalin melalui telepon.
Tanpa pernah bertatap muka langsung. Saat akan menikah, kedua calon pengantin perempuan dicuri.
Sesuai adat masyarakat Lombok. Ya, tapi nggak dapat nomor teleponnya. Katanya dikasih nomor teleponnya Haryani.
Terus setelah itu teleponan sama Riani. Ya lama kelamaan jadinya pacaran.
Terus nggak lama kemudian dapat nomor teleponnya Setiawati. Ya, setelah itu pacaran. Dengan dua-duanya?
Iya, dengan dua-duanya. Janji nggak bakalan kelahi gitu Mbak Aryani? Enggak ya. Sudah udah lama kenal sama.
Mustiawati ya? Dari kecil. Dari kecil ya. Oh, masih keluarga? Iya. Iya. Apa, sepupu? Sering.
Kustiawati dan Haryani yakin Saiful Bahri bisa bertindak adil dan menjadi suami yang baik bagi.
Mereka. Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat, NTB.